Resmi dicabut pemerintah lewat Badan Pengawas Obat dan Makanan karena terindikasi mengandung bahan berbahaya.
Namun obat ini masih belum ditarik dari pasaran.
Misalnya di Bekasi, Jawa Barat, sejumlah toko obat masih menyimpan dan menjual obat Albothyl.
Lantaran belum ada surat edaran larangan menjual obat tersebut.
Meski demikian, para pedagang mengaku sudah tidak ada konsumen yang membeli Albothyl.
Setelah dicabut izin edarnya oleh Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Obat Albothyl masih banyak ditemukan dan beredar di sejumlah toko obat di kawasan pasar obat proyek Kota Bekasi.
Para pedagang mengaku masih menyimpan Albothyl.
Lantaran belum ditarik oleh pihak perusahaan setelah dinyatakan berbahaya bagi penggunanya.
Para pedagang mengaku hingga saat ini belum ada pemberitahuan resmi dari BPOM.
Daerah Kota Bekasi atas bahaya Albothyl.
Sebagian pedagang juga mengaku selama menjual Albothyl.
Belum ada konsumen yang mengeluh setelah menggunakan obat sariawan.
Tersebut. Terus untuk stok-stok yang ada saat ini gimana, Pak?
Enggak dijual beli, kita simpan aja dengan ada.
Tetap dalam artian sampai detik ini itu kalau ada instruksi dari distributor atau PBF-nya.
Tertarik kita kasih. Itu urusan.
Sebelumnya, BBPOM telah membukukan izin edar obat Albothyl.
BP POM menyebut Albothyl mengandung polikresulen yang memiliki efek samping serius.
di antaranya bisa berkaitan dengan
Membuat sariawan membesar dan berlubang hingga menyebabkan infeksi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.